Pemerintah melalui Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan akhirnya.
Ini menarik, menunda kebijakan kewajiban pelaporan data nasabah kartu kredit oleh perbankan.
Dilansir Detik Finance, penundaan itu dikarenakan akan dilaksanakannya kebijakan pengampunan pajak atau tax amnesty.
Wakil Ketua Asosiasi Pengusaha Retail Indonesia, Aprindo, Tutum Rahanta, mensyukuri penundaan kebijakan ini.
Alasannya, sejak kebijakan diterbitkan pada Maret 2016, banyak nasabah yang mulai menutup kartu kredit.
Timbul ketakutan dari masyarakat akan rekaman transaksi bila diketahui oleh para petugas pajak.
Hal ini yang kemudian memicu penurunan penjualan retail dalam beberapa bulan terakhir, terutama untuk jenis barang-barang mahal.
Diharapkan konsumsi masyarakat akan kembali normal dalam waktu dekat.